Dan kita akan beralih ke informasi dari dunia olahraga.
Saat ini kita telah bergabung dengan koresponden CNN Indonesia, Edo Ekariski, langsung dari Phnom Penh, Kamboja.
Selamat malam Edo, saat ini tengah berlangsung babak final sepak bola antara Indonesia dengan Thailand.
Saya juga turut menyaksikan ini pertandingan sangat ketat sekali dan banyak sekali momen untuk kita bisa menahan nafas karena tegang seperti itu.
Bisa Anda jelaskan bagaimana situasi terkini di sana?
Ayu, memang di 90 menit awal momen untuk pertandingan antara Indonesia dengan Thailand itu cukup menegangkan.
Karena di akhir pertandingan, tepatnya di menit 96, Thailand bisa menyamakan kedudukan menjadi 2-2.
Namun saat ini kita masyarakat Indonesia bisa sedikit menarik nafas sedikit karena saat ini saya bisa menginformasikan pertandingan masih berlangsung dan masuk menit ke 100.
Artinya tinggal 6 menit lagi pertandingan.
Indonesia unggul dengan skor 4-2.
Beberapa kejadian memang sempat mewarnai pertandingan antara Indonesia dengan Thailand.
Tadi pada saat Thailand berhasil menyamakan skor, memang terjadi sedikit keributan di antara staff ataupun di bench pemain.
Saya belum bisa mengkonfirmasi sebenarnya apa yang terjadi.
Namun yang saya lihat tadi adalah memang ada sedikit cekcok pada saat perayaan gol yang berlangsung dari Thailand.
Begitu juga pada saat Indonesia mampu.
Kembali unggul di babak perpanjangan waktu, yaitu dengan skor 3-2.
Keributan sedikit kembali terjadi, namun hal itu sudah bisa dikondisikan dan saat ini pertandingan berjalan kondusif.
Bisa saya informasikan saat ini, Ayu, kondisi timnas Indonesia masih terus menyerang pertahanan Thailand untuk bisa memperbesar keadaan, untuk bisa memastikan.
Ini adalah partai final yang kesekian kalinya bagi Indonesia.
Namun jika Indonesia berhasil memenangkan partai final kali
Ini adalah emas pertama bagi timnas sepak bola Indonesia setelah 32 tahun.
Kalau bisa Anda lihat di belakang saya, para supporter di belakang sana ada para supporter dan juga di seberang sana para supporter.
Suara, sorakan dan juga dukungan bagi timnas Indonesia saat ini masih terus menggema dan memenuhi kawasan Stadion Nasional Olimpik di Phnom Penh, Kamboja.
Tadi berdasarkan informasi.
Yang saya dapatkan ada total 23.000 lebih penonton yang datang untuk menyaksikan final cabang olahraga sepak bola putra di SEA Games ke-32 Kamboja.
Saat ini pertandingan tersisa 4 menit lagi dan kita mengharapkan para pemain timnas Indonesia masih bisa mampu mempertahankan keunggulan.
Sedikit keunggulan yang bisa kita ambil keuntungan dalam pertandingan ini bahwa setelah kejadian pada saat di akhir babak kedua dan juga di awal babak.
Perpanjangan waktu pertama, dua orang pemain Thailand sudah terkena kartu merah dan saat ini Thailand tengah bermain dengan 9 orang.
Hal ini mampu dimanfaatkan oleh Rizky Ridho dan kawan-kawan untuk bisa memperbesar keunggulan tadinya dari 3-2 saat ini masih menjadi 4.
Namun saat ini Thailand bukan tanpa perlawanan.
Beberapa kali tadi serangan balik Thailand setelah berhasil menahan bendungan serangan Indonesia sempat membahayakan gawang Indonesia.
Namun pertahanan Indonesia.
Masih bisa merapatkan barisan dan juga bermain sangat rapi.
Persis seperti saat melawan Vietnam dan saat ini.
Ternyata tidak jadi gol.
Ayu dan seluruh masyarakat Indonesia ataupun supporter Indonesia yang ada di dalam stadion saat ini memang.
Masih sangat bersemangat meskipun saat ini waktu sudah menunjukkan hampir pukul 10.30 malam.
Ini adalah cabang olahraga terakhir.
Indonesia saat ini sudah mengumpulkan total 86 medali emas.
Dan itu merupakan catatan yang terbaik di antara 10 tahun keikutsertaan Indonesia di SEA Games.
Ataupun di Pesta Olahraga Asia Tenggara.
Jika malam hari ini timnas sepak bola mampu membawa pulang medali emas.
Ini akan menambah catatan manis bagi kontingen Indonesia yang berlaga.
Saat ini kurang lebih tinggal 2,5 menit lagi.
Pertandingan akan usai.
Mudah-mudahan kita akan bisa merayakan.
Lagi merayakan kemenangan saat ini dan.
Baru saja terjadi kembali pemain Thailand.
Satu orang pemain Thailand kembali terkena kartu merah.
Nampaknya situasi permainan dari tim lawan ataupun tim Thailand sudah mulai tidak terlalu kondusif.
Dan Indonesia sudah mulai bisa menguasai jalannya pertandingan di sisa 2 menit terakhir.
Kita akan pantau terus.
Dari perjuangan Garuda Muda untuk menggondol medali emas SEA Games.
Yang terakhir didapat pada tahun 1991 atau 32 tahun silam.
Sementara demikian, Ayu.
Kita kencangkan doanya.
Semoga ini meskipun masih ada beberapa menit lagi.
Hanya tersisa sekitar mungkin sekarang 1 menit lebih ya.
Tapi bisa meraih emas di SEA Games ini untuk para skuad Garuda Muda Indonesia.
Tapi Edo, mungkin bisa Anda laporkan sedikit saja tambahan.
Terjadi kegaduhan di babak kedua.
Sebenarnya apa yang terjadi di lapangan?
Sedikit saja bisa Anda tambahkan, Edo.
Saya sebenarnya belum bisa mengkonfirmasi sebelum ada pernyataan resmi dari panitia pertandingan.
ataupun dari masing-masing kesebelasan.
Namun berdasarkan yang saya lihat dari bench penonton atau dari tempat saat ini saya berada,
Ketika Thailand pada saat itu berhasil mencetak gol.
ada beberapa pengguna
Akhir.
Ada beberapa pemain.
Dan juga staf kepelatihan Thailand dari bench pemain.
Itu melakukan selebrasi yang mengarah ke bench para pemain dan juga staf kepelatihan Indonesia.
Hal itu kalau dari pandangan mata saya saja itu memicu sedikit adanya kericuhan.
Dan hal yang sama pun terjadi pada saat Indonesia berhasil kembali unggul.
Namun untuk mengkonfirmasi ataupun memastikan mengenai pemberitaan yang terjadi pada saat partai final.
Kita masih harus menantikan konfirmasi dari panitia pertandingan.
Ataupun dari masing-masing pihak tim kesebelasan.
Ayu. Kita doakan saja mudah-mudahan pertandingan di akhir atau di sisa 1 menit berjalan dengan baik.
Gol! Indonesia berhasil mencetak gol kelima.
Ayo di babak di menit-menit akhir pertandingan.
Dan hampir bisa dipastikan dengan selisih 3 gol tersisa 1 menit lagi.
Medali emas yang 32 tahun lalu terakhir didapat oleh kesebelasan Indonesia di SEA Games.
Ini bisa dipastikan.
Ada di tangan kembali ke Nusantara.
Beberapa pemain sudah melakukan sujud syukur.
Dan juga para penonton sudah kembali meneriakan yel-yel mereka untuk mendukung timnas Indonesia.
Dan beberapa pemain bahkan sudah terlihat duduk.
Merasakan euforia kemenangan.
Meskipun waktu menunjukkan sudah.
Dan ini dia.
Hasil pertandingan sepak bola putra di SEA Games ke-32 Kamboja sudah dipastikan Indonesia keluar sebagai juara.
Timnas sepak bola Indonesia keluar sebagai juara atau pemegang medali emas di SEA Games ke-32 Kamboja.
Saya akan langsung melakukan proses peliputan pasca kemenangan Indonesia.
Kita sama-sama berbangga dengan skuad Merah Putih.
Yang mampu mengalahkan Thailand dengan skor 5.
Sementara demikian, Ayu.
Baik, kita semua pastinya turut bangga.
Dari cabang olahraga sepak bola Putra SEA Games 2022.
Sudah resmi kita bisa membawa pulang emas.
Dan pastinya bangga sekali seluruh masyarakat Indonesia.
Saya titip salam, Edo, untuk seluruh skuad Garuda Muda yang ada di sana.
Selamat dan terima kasih atas perjuangannya.
Terima kasih juga atas laporan Anda koresponden CNN Indonesia Edo Ekariski.
Melaporkan langsung dari Kamboja.